Sementara itu, di tengah sidang kasus pembunuhan Brigadir Yosua yang tengah bergulir,
Beredar viral di media sosial potongan video pendek.
Yang menampilkan seorang pria yang dinarasikan sebagai ketua majelis hakim.
Yang mengadili Ferdy Sambo tengah membocorkan vonis Sambo.
Dalam video yang beredar dinarasikan sebagai Hakim Wahyu Iman Santoso.
Tengah bercakap-cakap di telepon dan kemudian berbincang dengan seorang wanita.
Terkait perkara pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Narasi video juga menyatakan bahwa Hakim Wahyu disebut akan menjatuhkan hukuman mati kepada Sambo.
Sementara itu, Hakim Wahyu Iman Santoso bungkam saat ditanya terkait video dirinya.
Yang tengah viral di media sosial.
Adapun Komisi Yudisial tengah menelusuri kebenaran video tersebut.
Kepada cnnindonesia.com, juru bicara Komisi Yudisial Miko Ginting menyatakan
Pihaknya akan menelusuri kebenaran video.
Serta caption yang dicantumkan.
Penelusuran dilakukan agar Komisi Yudisial dapat memahami konteks sesungguhnya yang ada di dalam video.
Selain itu, Miko mempersilahkan masyarakat untuk melaporkan informasi terkait video viral tersebut ke Komisi Yudisial.